Nanti kalau kita punya bayi tabung.
Bukan cuma masuk berita online.
Hmm, belum pernah kan?
Ada orang di kampung Tanah Baru yang masuk TV.
Nggak mau masuk TV.
Bukan masuk dalam TV.
Tapi jadi berita di TV.
Kita udah tua nih.
Lu kenapa sih?
Pakai perhiasan banyak begitu?
Yang diperhatiin cuma perhiasannya doang.
Ini baju baru, Abang.
Makanya gue bilang lu cakep pakai baju ini.
Gue belum pernah lihat.
Tapi kalau lo ke mana-mana lo jangan pakai itu tuh.
Perhiasan banyak begitu.
Diomongin cuma perhiasannya doang.

Abang selingkuh ya?
Pertanyaannya aneh begitu loh.
Jawab aja.
Mau jawab yang kayak begituan.
Jadi ngambil petakan Mak Ipah. Kagak bakalan jadi. Mahal yo. Satu petakannya 2 juta. Sebulan 8 juta.
Tahun lalu. Jono, waktu gua di Amerika ngontrak sepetak 8 juta sebulan. Sampai itu.
Mat, Mat, saya ini serius, Mat. Lah, gue juga serius. Kalau lu nggak percaya, tanya aja sono lu.
Amerika. Lucu kamu, Ban.
Waduh, penyakit bikin tambah heboh lagi aja deh. Pasti heboh. Bu Puput melahirkan anak kembar.
Alhamdulillah, kagak jadi hebohnya. Tambah heboh, Mat. Peta kenyama IPA melonjak jadi 4 juta sebulan.
4 kamar, 16 juta.
Aku mau muter-muter sekali lagi ya.
Tidak enak sama Pak Rijal.
Boleh kan, Pak?
Iya, boleh, Bu.
Beb, ndak usah dibuntuti.
Beb tunggu di rumah aja, ya.
Nanti saya anterin, Pak.
Makasih, Pak Rijal.
Saya bantu, Pak.
Hati-hati ya.
Loh, Bu Puput kan punya mobil.
Vespanya juga kan punyanya Pak Aji.
Punyanya Bu Puput juga.
Bapak sama Bu Puput jalan-jalan.
Mak, mak, mak, mak, mak.
Bapak boncengin Bu Puput.
Berdua jalan-jalan.
Ada minanya.
Kalau ada ibu namanya bertiga, Mak.
Gak pantes kali.
Kan udah punya istri.
Menurut lo gimana, Tin?
Ya gak apa-apalah.
Itu juga kan pestanya Pak Aji.
Cicilan lu masih banyak.
Makanya kan tadi nggak ngebantah.
Lu pengen punya beta, Bu?
Abang ini tuh serius.
Dihargain lagi sama orang sekampung sini kayak dulu.
Kalau kita punya bayi tabung.
Abang pasti bakal dihargain lagi sama orang sekampung di sini.
Bakal jadi orang yang pertama yang punya bayi tabung.
Di Kampung Tanah Baru, Bang.
Nanti kalau kita punya bayi tabung.
Bukan cuma masuk berita online.
Tapi kita bisa masuk TV.
Belum pernah kan?
Ada orang di kampung Tanah Baru yang masuk TV.
Gue gak mau masuk TV.
Bukan masuk dalam TV.
Tapi jadi berita di
Kita udah tua nih.
Siapa yang ngurus nanti?